Saudara, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Kembali melanjutkan rekapitulasi hasil pemilu 2024 hari ini.
Jam 10 pagi KPU harusnya ini kalau menurut jadwal.
Kembali melanjutkan rapat pleno rekapitulasi suara nasional.
Untuk dua provinsi, yakni Papua dan juga Papua Pegunungan.
Tapi tadi kami update dari tim liputan kami, saudara.
Yang ada di kantor KPU Jakarta hingga hari ini atau hingga saat ini.
Hingga kini, saudara, berarti kemarin malam total sudah ada 36 provinsi yang rampung.
Dan dari hasil rekapitulasi pada Selasa malam,
Pasangan Prabowo Gibran unggul di 34 provinsi.
Sementara pasangan Anies Muhaimin.
Unggul di dua provinsi.
Pada hari ini akan ada dua provinsi yang akan direkapitulasi, Saudara.
Yaitu Provinsi Papua dan Papua Pegunungan.
Beberapa hal yang menjadi kendala dalam penghitungan dan rekapitulasi.
Karena Papua ini terlambat, terutama di tingkat distrik dan juga kecamatan.
Keterlambatan ini juga karena panitia pemilihan distrik dari sejumlah distrik.
Di kedua provinsi ini, yaitu Papua dan Papua Pegunungan.
Yang seharusnya bertanggung jawab untuk merekapitulasi suara tingkat kecamatan.
Menghilang dan sulit dicari.
Kendala ini membuat penghitungan dan rekapitulasi di dua provinsi.
Yaitu Papua dan Papua Pegunungan terkendala.
Papua sebenarnya pada pemilu 2019 juga menjadi provinsi terakhir yang direkapitulasi, Saudara.
Pagi ini kita sudah bersama dengan Titi Anggraini.
KPU 2017 sampai 2022 yang sudah bergabung di studio Kompas TV.
Mbak Titi, Mas Arief, selamat pagi.
Ini sudah pukul 10.30, Mas, masih ada dua provinsi.
Kalau lihat proses ya biasanya sudah selesai nih.
Dua provinsi lagi kan bisa selesai.
Cuma saya tidak tahu apakah ini yang sekarang sedang berlangsung.
Ini belum, tadi update jam 10 di KPU itu belum mulai rekapitulasinya. Oh, belum
Nah, yang perlu kita pastikan lebih dulu ini.
Dua provinsi tersebut sudah tiba di KPU belum?
Ini nanti mungkin kan ada teman-teman Kompas yang di lapangan ya.
Kita pastikan dulu apakah dua provinsi ini sudah tiba belum.
Nah, kalau mereka sudah tiba, yang kedua adalah kesiapannya.
Kan ini pengalaman kami tentang anu ya.
Jangan-jangan timnya udah datang tapi dokumennya belum siap misalnya begitu loh.
Jadi kita perlu pastikan itu teman-teman yang di lapangan bisa memberikan informasi ke kita.
Apakah timnya sudah datang penuh?
Penuh itu maksudnya jumlahnya udah quorum misalnya gitu ya.
Kemudian apakah dokumennya juga lengkap sehingga siap untuk dibacakan.
Lengkap itu memang dokumen yang sudah selesai.
Diplenokan di provinsi masing-masing.
Jadi bukan kalau salinan mungkin kita semua bisa dapat gitu ya.
Tapi kalau dokumen yang sudah memang lengkap dan siap untuk dibacakan.
Nah, kalau ada, perkiraan saya akan selesai.
Dua provinsi mungkin sore udah selesai ini.
Memang ada pernah kejadian Mas, ketika pleno dia nggak siap dengan dokumen yang harusnya dia bacakan?
Mereka bawa dokumen kan dari provinsi masing-masing.
Tiba-tiba timnya sebagian sudah di kantor KPU, sebagian lagi-lagi di luar.
Kebetulan dokumennya dibawa oleh teman yang lagi di luar.
Kalau sudah lengkap semua siap, perkiraan saya bisa selesai sore.
Kalau memang hanya dua provinsi, tidak perlu ada yang lain.
Nah, kalau sore selesai, kemungkinan 1-2 jam berikutnya sudah bisa dibuka pleno untuk penetapannya.
Jadi biasanya setelah selesai semua, KPU menyiapkan dokumennya.
Sebagai bagian dari berkas administrasi lah.
Baik ditandatangani oleh para komisioner dan para saksi yang hadir.
Nah, ini juga perlu kita sampaikan dan kita ingatkan ya.
Biasanya yang hadir di sana itu kan saksi partai politik.
Tapi DPD itu.
Nah, dan memang kalau semua hadir mungkin nggak cukup juga ya.
Karena DPD itu memang selesai rekapnya di provinsi.
Tapi apa namanya, kan itu selesai per provinsi.
Tapi setelah dilakukan penetapan, mereka juga akan menerima salinannya.
Nah, DPD yang tidak ada di situ.
Ya mungkin pada hari berikutnya baru bisa ngambil.
Nah, kalau mereka dekat.
Dulu mungkin ada empat kalau nggak salah, empat apa namanya, empat.
Saksi DPD ya yang hadir di sana dan kita berikan salinannya.
Nah, ini sebagai pengingat saja bahwa semua peserta pemilu berhak untuk mendapatkan salinan penetapan hasil pemilu.
Karena dokumen itulah nanti yang akan digunakan untuk.
Kalau misalnya ada sengketa yang akan diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Mbak Titi, yakin nggak nih kelar?
Kursinya juga sedikit dalam satu dapil.
Saya kira kalau hitung hitungan di atas kertas ya mestinya bisa tuntas.
Apalagi kan 20 Maret itu hitungannya sampai jam 24 nanti ya.
Tetapi ini bergantung penuh pada penyelesaian di provinsi.
Dan dari Tolikara dibawa ke Jayapura.
Apakah semua residu rekap di provinsi itu sudah tuntas ataukah masih menyisakan persoalan?
Yang kemungkinan nanti akan terulang di rekap nasional.
Nah, kalau kemudian persoalan itu belum tuntas, residunya masih ada.
Sangat mungkin ada negosiasi-negosiasi untuk menyelamatkan agar tidak melampaui deadline.
Ini kan yang dihitung itu jangan lupa ada beberapa.
Ada presiden dan ada pemilu legislatif.
Kalau presiden itu relatif smooth ya.
Tapi kalau Papua Papua pegunungan ini kan ada noken.
Nah, di dalam banyak proses rekap biasanya noken itu menimbulkan kompleksitas tersendiri.
Di dalam proses rekapitulasinya.
Dan yang saya ikuti karena saya mengikuti proses rekap di KPU 2014.
Yang sering ditemui itu kalau rekapitulasi Papua adalah tidak sinkronnya antara data pengguna hak pilih dengan suara sah dan tidak sah.
Jadi menyinkronkan itu di tingkat nasional kan berarti memang butuh kehati-hatian.
Jadi kalau itu semua sudah mampu dituntaskan di provinsi.
Dan tadi juga di provinsi ini kan.
Bahkan harus ada yang dari Tolikara dibawa ke Jayapura untuk menuntaskan.
Nah, kalau itu semua bisa selesai dan semua peserta pemilu bisa menerima.
Begitu ya, tidak lagi membahas ulang di tingkat nasional.
Nah, ini yang kemudian kita belum tahu karena kan juga belum dimulai ya.
Karena memang Papua itu ya kenapa mereka molor kan bukan sekedar molor.
Ternyata ada persoalan soal.
Ada persoalan penyelenggara pemilunya.
Nah, dan juga ada persoalan soal penerimaan peserta pemilu.
Nah, ini yang kita lihat nanti bagaimana bergulirnya di KPU.
Tetapi penting untuk memastikan tanggal 20 tuntas.
Karena ini bukan hanya soal legalitas di atas kertas.
Tetapi juga legitimasi penerimaan publik dan kepercayaan publik terhadap proses pemilu.
Yang bahaya itu adalah eksesnya.
Dipolitisasi sehingga menimbulkan spekulasi dan keraguan soal kredibilitas pemilu.
Di eranya Pak Arief, hasil ditetapkan tanggal 21 Mei.
Artinya H-1 begitu sudah tuntas.
Nah, sekarang justru pada hari H, walaupun memang limitnya adalah hari ini.
Tetapi prosesnya kan sudah jam ini kita juga belum.
Kita perlu update informasi dari teman-teman Kompas yang di lapangan ya.
Yang di gedung KPU maksudnya.
Apakah dua hal tadi itu?
Timnya sudah lengkap tiba di KPU.
Lalu dokumennya juga siap untuk dibacakan.
Kemarin juga waktu penghitungan Jawa Barat.
Ini tuh memang karena faktor dari tadi dokumen yang nggak lengkap itu.
Saya dulu selalu mengupayakan begini.
Kalau kita membuat jadwal jam.
Maka sebelum jam 8 semua harus sudah siap.
Jadi saya nggak pernah molor gitu ya.
Sebetulnya saya mengikuti proses rekap di tingkat nasional ya.
Kan ada beberapa selesai jam 1.
Sampai dengan jam 1 dini hari.
Tetapi memulainya agak siang.
Menurut saya sebaiknya kan bisa saja dimulainya lebih awal.
Sehingga tidak perlu menyelesaikan sampai dengan.
Kecuali memang hari terakhir ya.
Itu ya harus kamu tuntaskan semua gitu ya.
Manajemen rekapnya sendiri.
Kan kalau dibagi dua panel, dua.
Memanage waktunya bisa lebih baik lah ya gitu ya.
Sebenarnya sih ada beberapa persoalan ya.
Satu soal supervisi terhadap daerah.
Ini kan dalam banyak hal.
Lebih punya modalitas atau insentif.
Gambaran soal proses yang akan berlangsung.
Ada supervisi yang agak kedodoran.
Dan mengambil langkah-langkah strategis.
Di dalam merespon hambatan-hambatan yang terjadi.
Misalnya target target itu bisa tercapai.
Itu memang menjadi tantangan tersendiri.
Itu kan respon dari proses yang ada di bawahnya.
Atau menyimpan itu untuk Mahkamah Konstitusi.
Tetapi peserta pemilu pasti akan menyampaikannya.
Ketika mereka keberatan di Mahkamah Konstitusi.
Akhirnya lagi-lagi ketika rekap nasional.
Integritas dan kredibilitas data itu sendiri.
Karena kan yang dihitung itu adalah data suara gitu.
Mereka bisa memastikan kredibilitas.
Dan integritas data itu mampu mereka pertahankan.
Kemampuan kepemimpinan di dalam pengelolaan forum.
Karena itu kombinasi di antara keduanya.
Misalnya karena ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Justru regulasi itu terbitnya terlambat.
PKPU tentang pemungutan dan penghitungan suara.
Itu baru disahkan tanggal 18 Desember.
Tapi saya baru bisa akses tanggal 13 Februari.
Jadi padahal ini dua regulasi yang.
Pemilu ini siap dilaksanakan atau enggak.
Sekurang-kurangnya tiga hal ini kamu cek.
Nah, ini kan semua penyelenggara pemilu.
Provinsi dan kabupaten itu direkrut.
Jadi pekerjaan mereka bertumpuk.
Sekaligus rekrutmen SDM-nya.
Bagaimana kita melatih SDM dengan baik?
Jadi regulasinya cek siap apa enggak.
Yang ketiga tentu anggarannya.
Itu ya nggak bisa jalan.
Gitu kan. Tapi kan anggaran yang sekarang 3 kali lipat. Nah, anggaran untuk,
Itu sangat lebih dari cukup gitu.
Lalu dengan semua dukungan ini.
Tentu ya. Tapi saya melihat banyak catatan.
Atas penyelenggaraan pemilu yang sekarang gitu.
Apakah artinya ini kita keburu-buru?
Dinamikanya lebih tinggi dibanding 2019.